Ada kabar gembira bagi Anda pengguna kartu kredit saat Lebaran.
Usai libur Lebaran, perbankan memundurkan tanggal penagihan kartu kredit.
Usai Lebaran terjadi peningkatan penggunaan kartu kredit.
Baik untuk berbelanja kebutuhan pokok, pakaian, tiket maupun penginapan.
Bank Negara Indonesia menyebutkan penggunaan kartu kredit naik sekitar 10 hingga 20%.
Biasanya bank memberikan jangka waktu tidak melakukan penagihan kepada nasabah.
Ini sesuai dengan ketentuan yang diterbitkan regulator atau nasabah.
Dapat menghubungi layanan nasabah bank terkait.
Sementara Bank Sentral Asia memberikan grace period untuk nasabah pengguna kartu kredit.
Diharap masyarakat dapat bernapas lebih panjang usai pengeluaran besar-besaran saat hari raya.